Saudara, keterbatasan stok LPG subsidi 3 kg dikeluhkan warga Blora, Jawa Tengah.
LPG yang sulit didapat dibarengi dengan kenaikan harga yang mencapai Rp30.000 per tabung.
Warga Blora, Jawa Tengah sedang kesulitan mendapatkan gas subsidi 3 kg.
Gas melon seolah menghilang di pasaran.
Selama 2 pekan sudah, sejumlah pangkalan tidak menerima pasokan.
Warga bahkan harus mencari ke beberapa tempat hingga ke kecamatan lain.
Keterbatasan stok berdampak pada kenaikan harga LPG 3 kg menjadi Rp26.000 hingga Rp30.000 per tabung.
Padahal dalam situasi normal, harganya hanya Rp20.000 hingga Rp21.000 per tabung.
Sulit dicari. Jenengan sudah berapa lama cari gas nggak dapat? Sudah satu minggu. Satu minggu ya? Ya, hampir 2 minggu. Tambah naik. Mahal ya? Tambah naik. Tambah naik.
Berapa, Pak? 26.000.
Kelangkaan gas diduga akibat banjir yang terjadi di sejumlah wilayah di Jawa Tengah.
Warga berharap pemerintah segera menambah pasokan agar ketersediaan dan harga gas LPG 3 kg kembali normal.
Megananda, Kompas TV, Blora, Jawa Tengah.